Kalau lomba cerdas cermat, saya rasa agak sedikit sulit secara teknis, Bu Dokter, Bu Guru.
Terus kira-kira Kang Kusoy punya ide yang lain nggak? Mang Ocha.
Mang Ocat itu punya catatan semua jadwal datang bulannya perempuan-perempuan di Ciraos.
Terus bukunya mau dipinjam Aceng, Kum.
Kamu teh bingung kenapa, melehoi?
Kamu kan gak datang bulan, Ceng.
Masa kamu minta dicatetin sama Mang Ocat?
Udah, saya pulang aja. Assalamualaikum.
Mau di kopi ya? Mau dicatat, Ceng?
Waalaikumsalam. Kalau gitu saya.
Boleh sekali lagi nggak, Kum?
Sakit tuh. Assalamualaikum.
Teh udah kesel banget ngeliat kelakuan.
Terima kasih ya, Kos.
Sering-sering ya, Kos.
Habis dapat takjil gratis teh.
Pada hilang semua.
Ih, mak kesel deh ngeliatnya.
Itu karena Koswara teh.
Mak teh kagum.
Banget sama Koswara.
Warung masih nyicil.
Sudah mikirin takjil gratis.
Sama pekerjanya juga.
Emak kadang terharu.
Idan juga banyak beramal.
Tapi nggak pernah diomongin.
Sama orang sekampung.
Tapi tetap ada bedanya.
Orang lain banyak.
Yang tahu.
Koswara beramal.
Hanya Tuhan yang tahu.
Idan kan begitu.
Supaya warga di kampung terpancing ikut beramal, Pak.
Tapi kan tidak perlu diumumkan.
Seperti halnya ajan sholat.
Bapak mah selalu menyudutkan Idan.
Menyudutkan bagaimana?
Itu membanding.
Bandingkan Idan dengan orang lain.
Idan kan punya cara sendiri, Pak.
Iya, Bapak tahu.
Ya udah tuh, Pak.
Kalau tahu mah.
Gak usahlah membandingkan Idan dengan orang lain.
Bapak tidak membanding-bandingkan kamu dengan yang lain.
Bapak sedang mengingatkan.
Gak pernah berubah.
Harusnya menantu itu disayang.
Mak nganter ini.
Bukan karena kamu menantu emak.
Aceng teh paham, Mak.
Tapi kan sama aja, Mak.
Kalau nggak ada Aceng,
Gak ada Edward.
Nih, jangan lupa dipanasin.
Mak sekarang mau pulang dulu.
Terima kasih ya, Mak.
Semua orang sibuk.
Mengurus tiga pintu.
Nah, tugas kalian adalah mengurus pintu keempat.
Kalau soal keamanan nggak usah khawatir Pak Ustadz RW.
Insya Allah aman.
Dulu kita kemalingan.
Itu kan dulu Pak Ustadz RW.
Kita semua nggak ada di sini.
Itu si Ocat bagaimana?
Masa orang yang datang bulan dicatat sama dia? Semuanya ada.
Bisa aja fitnah.
Saya dengar dari Dadang.
Loh, Dadang mau dipercaya.
Kalau urusan beginian, saya percaya sama Dadang.
Panggil si Ocat kemari.
Sendiri saja, jangan berdua.
Kalau berdua kamu nanti menganalisa ini itu.
Sudah, kamu saja, Irot.
Saya sama Adun mau ngebahas sistem keamanan terpadu satu atap pengamanan desa Ciraos selama bulan Ramadan.
Ya udah, terserah kamu.
terima kasih pak ustadz rw
RW.
terima kasih pak ustadz rw
terima kasih pak ustadz rw
Bang.
Nanti saya urus.
Yang bener ya.
Bener-bener bikin malu Ocat, yang enggak-enggak aja kerjaannya.
Eh, tapi yang bener ya.
Bawel kayak namanya ada aja.
Saya denger, Met.
Kalau lomba cerdas cermat.
Saya rasa agak sedikit sulit secara teknis, Bu Dokter, Bu Guru.
Terus kira-kira Kang Kusoy punya ide yang lain nggak?
Bagaimana kalau lomba kultum kuliah 7 menit?
Bagus juga, Kang.
Mereka kan sudah sering berlatih ceramah.
Iya, Kang Kusoy, ide yang bagus tuh.
Terus nanti kira-kira kalau jadi pemenang hadiahnya apa ya, Kang?
Kasih keperluan untuk sekolah aja, Bu Dokter.
Iya Bu Yola, saya setuju.
Untuk temanya biar dibebaskan Bu Dokter, Bu Guru.
Biar anak-anak lebih berkreativitas.
Yang penting tidak keluar dari koridor agama.
Tapi nanti yang jadi jurinya siapa, Kang Kusoy?
Bagaimana kalau Pak Ustadz Kemet?
Bagaimana kalau ternyata ini bukan soal datang bulan?
Bagaimana kalau Ocat adalah bookkeeper?
Thank you.